Informasi berikutnya, Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco Ahmad menyebut
Jurnalistik investigasi tak dilarang.
Menurut Dasco, yang coba diatur dalam RUU penyiaran adalah
Meminimalisasi dampak dari jurnalistik investigasi.
Dasko bilang DPR akan berkonsultasi dengan sejumlah pihak yang
Untuk menyempurnakan RUU penyiaran.
Yang gimana caranya kita pikirin supaya kemudian jangan sampai.
Kan itu kan kadang-kadang nggak semua kan.
Ada juga yang sebenarnya hasil investigasinya benar.
Tapi juga kemudian juga ada yang kemarin kita lihat juga.
Investigasinya separuh benar kan gitu, gitu aja.
Nah, ini kita akan bikin aturannya supaya sama-sama jalan dengan baik.
Menolak revisi undang-undang atau RUU penyiaran yang dinilai
Bisa mengancam kemerdekaan pers di Indonesia.
Dewan Pers menegaskan pers diperlukan di negeri ini.
Dalam rangka pemenuhan hak konstitusional warga negara. Oh, oke.
Untuk berbicara, baik lisan maupun tulisan.
Terutama dalam konteks proses penyusunan peraturan perundang-undangan.
Politik hukum penyusunan peraturan perundang-undangan ini sudah melenceng.
Dari nafas filosofi kenapa pers itu diperlukan di negeri ini.
Melalui undang-undang penyiaran ini mencoba merubah.
Saluran informasi ya, yang sekarang kita tahu semua ada multi platform.
Melalui saluran informasi ini lalu produk-produk siar investigatif akan dilarang.
Penyelesaian-penyelesaian konflik pemberitaan akan diselesaikan.
Bukan dengan cara etik, tapi penyelesaiannya dilakukan secara hukum pidana.